Wakil Ketua Dewan Pembina DPP Partai Gerindra Sandiaga.
mereka datang untuk mendukung menantu presiden joko widodo bobi nasution
Bidang Organisasi Sayap DPP Partai Gerindra Dahnil Azhar.
Simanjuntak sudah datang ke Medan. Sebelumnya politikus
Dan kader Partai PDI Perjuangan juga sudah hadir. Mereka adalah Adian.
Yunus Yusak Napitupulu, Ganjar Pranowo, Jarod Saiful Hidayat, hingga Juni.
Girsang. Bahkan Ketua Umum Partai Baru Gelora Anies Mata.
Dan Wakil Ketua Umum Fahri Hamzah ikut ke sana. Mereka datang untuk mendukung menantu Presiden Joko
Widodo Bobi Nasution yang berpasangan dengan Aulia Rahman.
Sedang tim pemenangan Bobi mengakui.
Kedatangan mereka sebenarnya tidak signifikan menaikkan suara.
Berdasarkan survei yang sudah kita lakukan.
Masyarakat Kota Medan itu tidak terpengaruh secara signifikan.
Atas kehadiran tokoh-tokoh nasional.
Sebab survei yang sudah kita lakukan.
Masyarakat Kota Medan ini itulah sangat dipengaruhi.
Oleh kehadiran calon secara langsung di tengah-tengah masyarakat.
Di pihak lain, sejumlah tokoh partai politik nasional juga datang.
Mulai dari Ketua DPP PKS Mardani Alisera.
Hingga politikus Partai Demokrat Hinca Panjaitan.
Teman-teman KPU, Akhyar dan Salman. Yang kedua saya apresiasi panelis.
Ke teman-teman KPU agar panelis debat belajar dari Medan ya.
Karena faktanya dijelaskan, gapnya, masalah dijelaskan.
Pertanyaannya apa gitu? Bagus sekali.
Dan yang membuat lebih bahagia,
Akhyar Salman menjawab dengan sangat akurat semua pertanyaan.
Mereka tidak cemas meski tokoh nasional yang datang tidak sebanyak pendukung Bobi.
Malah kedatangan tokoh parpol itu bisa dipandang sebagai bentuk ambisi politik.
Masyarakat Kota Medan ini sangat pintar.
Bijaksana di dalam pemilihan kali ini.
Mereka banyak diam.
Bukan berarti diam itu mereka ngikut, nggih, enggak.
Tapi diam mereka tuh ada perlawanan.
Demokrasi di Kota Medan ini sangat baik. Gitu.
Justru sangat menguntungkan daripada aman.
Berarti nampak ambisinya gitu.
Nampak ketakutan dan ambisinya dari kelompok sana.
Kalau perlu datang aja lagi banyak-banyak gitu.
Di sisa waktu belasan hari,
Masih ada sejumlah tokoh parpol.
Yang akan datang ke Medan.
Jumat malam, sejumlah tokoh Parpol Golkar.
Akan datang ke Medan untuk menghadiri pelantikan.
Ketua Partai Golkar Sumatera Utara.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.